Setelah melakukan penyisiran di lokasi kebakaran selama 2 hari,
Tim SAR akhirnya menghentikan upaya pencarian korban kapal motor Mutiara Sentosa 1 Minggu malam.
Penghentian dilakukan karena korban tewas maupun selamat telah dievakuasi semuanya.
Setelah melakukan pencarian dan penyisiran lokasi kejadian terbakarnya kapal motor Mutiara Sentosa 1 di perairan Masalembu, Sumenep.
Tim SAR akhirnya menghentikan upaya pencarian korban.
Penghentian dilakukan karena korban yang selamat maupun yang meninggal dunia dapat dievakuasi semuanya.
Sementara dugaan nahkoda kapal masih terjebak di dalam kapal dibantah oleh tim SAR.
Tim SAR menyatakan saat kebakaran seluruh penumpang sudah ada di atas dengan jaket penyelamat.
Dan orang yang paling terakhir diselamatkan adalah sang nahkoda Edi Sarwoto.
Semenjak terjadinya api itu, penumpang sudah diarahkan ke atas semua.
Sudah menggunakan life jacket semua.
Dan pada saat evakuasi saya orang yang paling terakhir, Pak, meninggalkan kapal.
Dengan dihentikannya pencarian korban, total 5 jenazah yang berhasil dievakuasi tim SAR berjumlah 5 orang.
Mereka adalah Ahmad Sofianto, warga Dusun Karanglegi, Grobogan, Jawa Tengah.
Eko Hadi Prayitno, warga Dusun Blok Agung, Tegalsari, Banyuwangi, Bambang Sugito, warga Dusun Sekar Geneng, Gresik.
Rahmat Siri, warga Dusun Bendorejo Mojokerto, dan Supriyadi, warga Jalan Ronggolawe, Malang.
Sementara korban luka-luka kini mendapat perawatan medis di RS Sport Health Center Surabaya.